Memang tidak diundang atau Pak Jokowi tidak mau?
Ya, sampai saat ini belum terundang.
Rakernas PDIP nanti pembahasannya fokusnya ke pembahasan apa?
Mungkin pemenangan pilkada atau seperti apa?
Pasti akan ada pembahasan pemenangan pilkada, konsolidasi, evaluasi, kemudian ya bagaimana kemudian posisi ke depan.
Pak Jokowi memang tidak diundang atau Pak Jokowi tidak mau?
Ya, sampai saat ini belum terundang.
Saya Ihsan Sitorus. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital,
Pay TV dan media streaming lainnya.